Waktu itu lo pernah nolongin gue sama bokap gue.
Yang waktu kita mau dikeroyok itu.
Gue gak tau kayak gimana lagi deh.
Kita berterima kasih banget.
Kamu tahu itu aku?
Iyalah gue tau.
Kan gue tau lah motor lu, badan lu.
Gue langsung tahu.
Kalau itu lo, Lex.
Untuk bikin Boy jadi panas.
Atau bikin Boy jadi curiga sama Reva dan Alex.
Udah dekat ya sekarang?
Ya, dia sih baik aja sama gue.
Walaupun baiknya agak-agak gitu deh.
Sampai waktu itu aja dia sempet beliin gue motor baru malah.
Kamu beruntung banget.
Dapat mama tiri yang baik banget sama kamu.
Ya, gue gak tau juga sih dia baik atau gimana.
Ya, gue juga gak yakin dia beneran cinta atau enggak sama bokap gue.
Ya kan secara gitu.
Dia umurnya cuma beda 2 tahun sama gue.
Cuma ya gue berharap sih dia beneran cinta sama bokap gue.
Kopi dulu atuh, seruput. Kopi itu serang ya, Bah. Kayak Om pamit.
Belum kali.
Kan.
Hati-hati di jalan. Kamu.
Benar ya.
Makasih, Om. Kamu jangan.
Ya. Oh, satu lagi. Wah, sia gelut deui.
Jadinya. Iya.
Orangnya suka ngatur-ngatur dan selalu pengen menang.
Benar, Neng. Tak mau dimasukin.
Abah melakukan ini itu demi apa?
Demi kebaikan Neng.
Abah mah selalu berlindung di balik kata-kata itu.
Yang lain, Bah, bosen.
Mending berlindung di balik kata-kata daripada mereka berlindung di balik ketek musang, Neng.
Udah kalau gitu.
Mondi pamit pulang dulu ya.
Nah, sekarang udah aman.
Saya mau pergi dulu.
Kepret sia teh.
Anak-anak pada ke mana, Be?
Lagi pada latihan, Mon.
Ada lagi di sirkuit.
Yaudah kalau gitu.
Saya samperin aja kali ya.
Ntar dulu, ntar dulu, ntar dulu.
Ini ada titipan jaket dari Haikal.
Haikal bilang suruh nyampein ke lo.
Kalau dia kagak ada.
Tinggi.
Gini apa? Eh, Mot. Eh, Babe mau ingetin lu lagi nih.
Lu kudu belajar bersikap adil deh.
Ya siapa tahu nanti lo jadi pemimpin di perusahaan tempat lo kerja.
Atau kalau lu punya rumah tangga.
Babe ingetin aja.
Yang namanya adil itu.
Bukan dilihat dari siapa orangnya.
Tapi apa kelakuannya?
Itu banyak manfaatnya buat lo.
Atas kelakuan saya kemarin.
Di saat itu saya malah bela Ivan.
Sepupu saya sendiri.
Gak apa-apa, Mod.
Makanya tadi pas Mbak Be ingetin lagi.
Jangan lihat siapa orangnya.
Tapi apa kelakuannya?
Makasih banyak ya, Pi.
Saya nitip jaket juga deh.
Nggak bawa tas soalnya.
Gak apa-apa ya?
Ah, gak apa-apa.
Kapan waktu lo datang lo bisa ambil jaket.
Ya udah, Be, kalau gitu saya pamit ya.
Sumpah hari ini gue sial banget.
Udah ditabok sama mama, dihajar sama orang.
Kayaknya Roger kesel banget ya sama gue.
Apa karena berantem tadi ya?
Karena ditampol mama tadi.
Pastilah dia malu, men.
Gue gak akan kasih tahu siapa ketua klub gue.
Dan gue juga gak akan bawa anak yang udah mukulin temen lo itu ke sini.
Ini semua gara-gara lu, Den.
Gue sampai sial hari ini.
Pertama, lu udah bikin gue ditabok sama mama.
Gue sampai ribut sama orang.
Lu pada telat datang.
Ya, mati mesinnya. Aduh.